Sebuah video amatir merekam sejumlah warga memergoki seorang pria yang diduga hendak memperkosa perempuan di dalam kamar mandi toko seluler.
Peristiwa ini terjadi di Kelurahan Kidul Dalam, Kecamatan Bangil, Pasuruan, Jawa Timur pada Minggu siang.
Warga yang sempat mendengar suara teriakan perempuan langsung menjebol plafon kamar mandi dan berusaha menolong korban.
Warga yang tersulut emosi langsung memaksa pelaku keluar dengan kondisi celana terbuka lalu menghajarnya hingga babak belur.
Usai menjalani pemeriksaan, pelaku berinisial IL warga Desa Robulu, Kecamatan Rembang, Pasuruan itu dibawa ke RSJ Kabupaten Malang untuk diperiksa kejiwaannya.
Sebuah kamera pengawas merekam seorang pengemudi ojek online dikeroyok oleh karyawan kedai makanan di Kecamatan Labuhan Ratu, Bandar Lampung, Senin dini hari.
Aksi pengeroyokan dipicu adanya kesalahpahaman.
Karena makanan yang dipesan tidak sesuai dan ditolak oleh konsumen.
Pengemudi ojek online itu kembali ke kedai makanan untuk melakukan penggantian.
Karena kesal, ia malah mengancam karyawan kedai makanan hingga berujung aksi pengeroyokan.
Kabar adanya pengeroyokan terhadap Jody ini membuat puluhan rekannya emosi dan berencana menyerang balik para pelaku.
Nah, yang karyawan itu dia sama menantang, gua tantang balik.
Nah, ujung-ujungnya ada yang dari kiri itu karyawannya juga.
Mungkin dia lagi dari rumah samping itu, langsung menyerang gua, termasuk sama yang punya rumah.
Kawannya satu ditarik kerahnya kan.
Nah, karyawan saya yang lain kan ngerasa nggak terima dia.
Namanya masih muda kan.
Tapi sebelumnya sempat ditengahi itu, Pak, ya?
Ya, udah saya tengahin, sudah bolak-balik saya tengahin.
Sampai 2-3 kali saya tengahin, drivernya ngotot bersikeras terus.
Korban telah melaporkan peristiwa pengeroyokan yang dialaminya ke Polresta Bandar Lampung.
Hingga Senin sore, polisi masih melakukan pemeriksaan dan menyita rekaman kamera pengawas CCTV.
Tim Liputan CNN Indonesia.